Saudara, PDI Perjuangan memberikan lampu hijau terhadap Menteri Sosial Tri Rismaharini untuk bersaksi di sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto bilang seluruh kader PDIP siap jadi saksi, termasuk Menteri Sosial Tri Rismaharini jika diperlukan.
Menanggapi kubu Prabowo Gibran yang siap mematahkan tuduhan ada intervensi Jokowi, Hasto bilang tak mungkin menteri bergerak tanpa arahan presiden.
Oh tentu, seluruh kader dari PDI Perjuangan siap menjadi saksi sekiranya diperlukan, termasuk Ibu Tri Risma hari ini.
Tidak mungkin para menteri bergerak tanpa arahan dari presiden.
Sehingga abuse of power itu dimulai dari ketika Mahkamah Konstitusi yang seharusnya netral, tidak boleh diintervensi oleh lembaga eksekutif termasuk presiden.
Ternyata bisa diintervensi dan terbukti ada keputusan dari MKMK.
Nama lain yang juga disebut-sebut bakal dihadirkan jadi saksi di sidang sengketa Pilpres adalah Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Ditemui wartawan usai menghadiri acara buka bersama di Istana, Sri Mulyani tak merespon atau apa pun terkait dengan apakah dirinya bersedia dijadikan saksi di sidang sengketa Pilpres.
Menkeu bahkan hanya melempar senyum dan tak mengeluarkan statement apa pun.